Seperti inilah kondisi jalan masuk Desa Kaung Sari, Kabupaten Kuningan, Jawa Barat.
Kendaraan milik dealer yang membawa motor baru pesanan warga terus berdatangan secara silih berganti.
Sejak pencairan dana pembebasan lahan warga pada awal Februari lalu,
Ratusan warga desa Kawungsari beramai-ramai memborong motor baru berbagai merek.
Yang harganya belasan juta hingga puluhan juta rupiah per unitnya.
Mereka membeli motor tersebut secara cash alias tunai.
Warga kampung ini mendadak kaya setelah mendapatkan pencairan ganti untung.
Atas pembebasan lahan pembangunan Bendungan Kuningan.
Masing-masing warga mendapatkan uang lebih dari 100 juta rupiah.
17 juta. Motor apa, Bu? Di motor baru? Cash itu?
Berapa ya? 34 lebih.
Itu dapat dari dana penggantian itu teh?
Dapat berapa teh kalau boleh tahu dari penggantian itu?
Dapet cuma 100 lebih.
Menurut Kepala Desa Kawungsari, setidaknya sejak pencairan pada tanggal 4 dan 5 Februari lalu,
Ada sekitar 300 motor baru yang diborong.
Warga secara bertahap.
Bahkan ada pula warga yang membeli mobil baru maupun bekas.
Serta membeli lahan dan juga rumah.
Pas waktu kemarin tanggal 4, tanggal 5 cair.
Akhirnya keinginan yang memang dipendam itu terbukalah.
Akhirnya pada beli motor, ada juga yang beli mobil.
Ada juga yang beli tanah dan sebagainya.
Ada juga yang beli rumah.
Ada sebanyak 334 rumah warga.
Di atas lahan seluas 93 hektar yang dibebaskan di Desa Kawungsari ini.
Rencananya, di lahan tersebut akan dibangun waduk atau bendungan Kuningan.